Lakukan untuk Ratna. Allah sembuh. Tapi saya tidak bisa menggerakkan kaki saya kini. Bagaimana saya harus mencari anak gitu orangnya? Saya sudah tidak mempunyai kaki lagi.
Kayak mano kito untuk mencari anak kito?
Saya hanya akan menjadi benalu untuk orang.
Tidak ada gunanya saya untuk hidup sekarang ini.

Kata-kata yang romantis, yang puitis, supaya Dio bisa ngegombalin si Kay. Tapi bukannya kata-kata romantis, puitis, gombalan.
Kalau ini kan buat wanita lain. Ntar kalau kau cemburu gimana? Yaudah, aku searching deh. Sudah, Lam. Udah. Fotonya sudah jadi. Tinggal kita susun. Sekarang Sakti kita jalan dong. Ya. Sambil kita pilih-pilih fotonya. Oke. Alina, Sakti, kalian berdua ingat nggak foto-foto kita waktu yang di hutan?
Ini aneh deh.
Kalian coba lihat.
Ini fotonya harusnya latar belakangnya itu hutan.
Tapi ada beberapa foto yang latar belakangnya justru.
Ini seperti ada desa nih.
Ada beberapa foto lagi yang justru.
Latar belakangnya itu.
Manusia kerdil.
Kok bisa seperti itu, Lam?
Bukannya hanya ada hutan belantara.
Aku juga gak tahu, Sakti.
Put, udah deh.
Gak ada yang menakut-nakuti kau, Alina.
Aku juga nggak mengeditnya kok.
Kito harus beritahuke.
Kok boleh ndak?
Kotanya ada di mano sih, Kek?
Oke, lo di mana? Iya, lo tunggu dulu ya. Jangan pergi ke mana-mana, tunggu di taman belakang kampus, oke?
Soalnya gue, Sakti sama Putra mau ke sana, ada yang harus kita omongin, penting. Oke. Udah.
Oke, buru. Risa, Risa, stop, stop, stop. Buru-buru kita tuh mau ke mana? Mau nyari dukun santet. Hah? Risa, kamu mau nyantet Alina?
Ya ampun Risa, kita itu anak kuliahan. Kalau kesel ya nggak gitu dong caranya. Oke.
Lo pernah gak sih suka sama cowok? Belum. Lo pernah gak sih pacaran? Belum juga. Wah, rugi gue ngomong sama
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Tadi Alina telepon aku, dia bilang katanya kita suruh tungguin dia di taman belakang.
Kampus. Ngapain dia nyuruh kita nunggu di belakang kampus? Oh, gue tau, Kay. Gue tau dia pasti mau manas.
Manasin gue kan? Iya, bener tuh. Bukan itu, Risa. Kayaknya sih ada hal yang lebih penting daripada itu. Iya.
ini otomatis dia kamu cewek mandiri cewek yang nyangka lebay yang tahu gue terus yang tadi kamu mau lakuin itu ianya kalau gak empat k atau kamu mau lakuinoke alina itu apa kalau gak lebay
terus yang tadi kamu mau lakuin alina itu apa kalau gak lebay
Mandiri, cewek yang gak lebay, cewek yang tangguh. Terus.
Alina itu apa kalau nggak
Udah, udah, udah.
Sekarang lebih baik kita ke taman belakang kampus.
Soalnya kita udah tungguin.
Awas aja tuh Alina.
Kalau misalnya dia.
Marah marah terus deh.
Mana tuh bebek tengil?
Pasti sebentar lagi datang kok.
Mungkin lagi jalan ke sini.
Kalau gue ketemu dia.
Hah, itu mereka.
Alina, ada apa?
Kalau dari muka lo sih.
Gue tuh nyesel banget tadi ngupload foto itu.
Putra aja deh yang ngomong.
Pas kita foto di hutan.
Tapi kau jangan lihat foto kitanya, Kay.
Coba kau lihat backgroundnya.
Perasaan waktu kita foto,
Latar belakangnya itu hutan.
Kenapa bisa jadi rumah panggung?
Ada makhluk-makhluk kerdil di belakang kita.
Ini makhluk yang aku lihat di hutan waktu itu.
Hutan yang waktu itu kita lewatin adalah Kumayan.
Aku juga setuju dengan kau, Kay.
Dan desa Kumayan itu mungkin sengaja disembunyikan, Ki.
Dan bisa terlihat saat kita cetak fotonya.
Alam, ini foto bukan editan kan?
Aku juga udah jelasin ke Sakti dan Alina kalau.
Aku sama sekali nggak ngedit foto itu.
Gue jadi merinding deh. Ini pasti pertanda sesuatu.
Itu loh, Sakti.

Gak boleh pacaran dulu. Please tuh apa?

tanda tanda apa riz